Menjelang debat, calon wakil Presiden Sandiaga Uno akan memfokuskan materi debat pada penerapan energi terbarukan.
Menurut Sandi, transisi bauran energi yang sebelumnya bergantung pada energi tidak terbarukan ke energi baru terbarukan sangat penting untuk mendorong energi yang ramah lingkungan.
Komitmen kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden untuk melakukan transisi dari yang sebelumnya tergantung atau bergantung kepada energi tidak terbarukan ke energi baru terbarukan.
Akan menjadi fokus bahan debat Minggu malam.
Setelah berdiskusi panjang dengan para dewan pakar dan tim pemenangan, Sandiaga Uno akan memfokuskan materi debat pada pemanfaatan energi baru terbarukan.
Sandi akan membahas bagaimana memanfaatkan EBT untuk kepentingan nasional, terutama dalam kaitannya untuk mendorong perekonomian nasional.
Ini sudah kami sampaikan per hari ini saya sekarang akan terbang ke Jakarta untuk bersinergi dengan teman-teman dari Dewan.
Pakar dan untuk menyampaikan masukan terakhir ke Pak Prabowo dalam 24 jam ke depan. Karena
Debat akan dimulai sekitar jam 8 malam besok, jadi sekitar ada 24 jam.
Informasi terakhir ini, terutama mengenai energi baru dan terbarukan yang baru saja kita dapat dari kunjungan di Jawa Timur, akan kita formulasikan sebagai bahan debat.
Sementara itu, calon Presiden Prabowo Subianto disebut siap menghadapi debat kedua dan tidak akan tampil agresif.
Tetapi akan mengkritik sejumlah program.
Pemerintah yang dinilai belum terrealisasi.
Hal ini disampaikan juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Dahnil Anzar Simanjuntak, di Media Center Kertanegara pada Minggu siang.
Kubu pasangan calon nomor urut 02 menambahkan, dalam menghadapi debat kedua, Prabowo juga menggunakan konsep menyimak, berpikir, dan menawarkan solusi.
Dahnil mengaku konsep tersebut merupakan hasil kampanye keliling yang telah dilakukan Prabowo Sandi selama ini.
Apa yang akan ditawarkan untuk visi?
Nah, proses menyimak itu Pak Prabowo, Bang Sandi kan terus berkeliling di tengah masyarakat, mendengarkan masukan, apa keluhannya dan sebagainya.
Kemudian dibawa dalam forum berpikir namanya.
Forum berpikir itu melibatkan para ahli, ya, para ahli, para pakar seperti tadi malam dan beberapa hari yang lalu.
Beliau mendengarkan masukan dari banyak para ahli yang punya ekspektasi khusus.
Kemudian baru nanti dibawa pada visi misi.
Nanti malam kan Pak Prabowo akan tampil sendiri dan beliau akan menyampaikan tentu solusi apa yang akan ditawarkan untuk.